HP mati semalaman.
Saya bangun gak ada di kamar.
Ini tengah malam begini.
Ya kan aku gak tega, Mas.
Kan kamu juga lagi tidur.
Terus aku lapar.
Pakai dua telur, pakai sayur.
Aku maunya mie, Mas, aku gak mau roti.
Mau makan atau enggak?
Amin.
Mana kenyang.
Gak kepengen juga.
Pas semua kan.
Tuangkan mie kuah.
Sementara mie direbus.
Campurkan bumbu minyak.
Ke dalam mangkok.
Ini kok nggak ada?
Pakai telur ya?
Ngapain sih dia?
Kamu masakin buat aku?
Kamu gak mau aku masak sendirian ya?
Udah sana makan, habisin rotinya.
Habisin rotinya, habisin rotinya udah.
Kamu tunjukin saya di depan kampus.
Aku udah kayak gini loh, Mas.
Saya harus begitu.
Kebiasaan gak bisa.
Terus begini jauh banget.
Ya udah terserah.
Makasih ya.
Udah buatin aku.
Eh, itu minyak.
Kamu kok gede banget sih topinya.
Itu telurnya masa langsung dimasukin gitu sih?
Mas, dibuka dulu.
Gak ada tulisan pakai telurnya soalnya di sini.
Kan saya nggak tahu, kamu ngajarin waktu itu pakai minyak.
Ya ampun, berantakan banget, Mas.
Duh, duh, duh.
Udah.
Sini aku bantuin, kita masak berdua ya.
Kita masak berdua.
Ini telurnya diapain?
Dipecahin dulu, baru dimasak.
Berarti saya salah.
HP mati semalaman.
Ini saya Dr. Lisa.
Dari tadi sore saya coba hubungi Bapak, tapi HP Bapak nggak aktif, Pak.
Jadi begini Pak, saya ingin menginfokan bahwa Jessica hari ini sempat kabur.
Karena dia merasa hari ini hari akad pernikahannya.
Hah? Jessica kabur?
Terus gimana, Dok? Di mana dia sekarang? Udah ketemu?
Jessica baik-baik aja, Dok? Dia nggak luka atau gimana-gimana kan?
Alhamdulillah, Jessica dalam keadaan baik baik saja.
Dia sudah pulang dan sekarang sudah tidur di kamarnya.
Tolong lain kali jangan sampai ada kejadian kayak gini lagi ya dok ya.
Ya ampun, Jess, Jess. Udah 7 tahun berlalu.
Udah inget soal Adi, ada aja kejadian buruk kayak gini.
Kemarin itu Jessy cerita.
Katanya dikasih cincin.
Dan dia happy banget pas dikasih cincin.
Coba sekarang saya tanya.
Kau benar-benar punya niat yang sungguh-sungguh.
Buat ngelamar Jesse.
Pap, jangan galak-galak dong sama Adi.
Ya, saya serius, Om.
Saya harap Om bisa merestuinya.
Ya, kalau Om sih yang penting Jessy bahagia.
Kalau dia bahagia, ya akan ikutin pilihannya dia.
Terima kasih, Om.
Ya, kalau gitu saya akan ajak keluarga untuk melamar secara resmi, Om.